Aku tidak tahu apa yang terjadi malam itu, Bella. Tapi aku merasa aku tidak pernah menyentuh Sentia.
Aku tidak pernah cinta sama dia. Aku tidak pernah merasa bersentuhan dengan.
Cynthia, Bella. Kamu harus percaya dan dengar. Kamu harus percaya sama aku, Bella.
Bukan aku. Tapi ini buktinya. Ada bayi di dalam perut aku.
Itu semua nggak benar.
Ini adalah hasil tes kehamilan aku.
Afif yang kamu cintai sudah tidur sama aku. Dan ini buktinya. Ada bayi di perut aku.
Afif, ini kamu lihat. Aku nggak butuh itu.
Bella, kamu harus percaya sama aku. Aku gak pernah melakukan itu sama dia.
Tega kamu, Afif. Tega kamu ngomong kayak gitu sama aku.
Om Arta, hasil tes itu benar.
Aku hamil, Om. Tapi kenapa Afif gak percaya? Kenapa?
Berarti secara gak langsung Afif menuduh aku selingkuh dong, Om.
Itu bener-bener fitnah yang keji.
Kalau kamu benar-benar tidak pernah tidur sama aku, kamu berani bersumpah di atas Al-Quran.
Tante setuju, Tante ambil.
Ini sini. Ini aku. Kamu bersumpah di atas Al-Quran kalau kamu tidak pernah tidur sama aku.
Anak saya bukan selingkuh.
Ayo Afif, bersumpahlah kalau kamu tidak pernah tidur sama aku.
Setelah ini aku janji aku akan keluar dari rumah ini.
Karena aku begitu jatuh cinta sama kamu.
Aku cuma seorang wanita.
yang bener bener jatuh cinta
Bener jatuh cinta.

Kamu simpen bayangan Bella di hati kamu. Tapi please,
Jangan pernah menghindar dari aku.
Kamu harus ada selalu sama aku, Afif.
Aku tidur di bawah ya.
Apa yang aku lakukan semalam sama Cynthia?
Afif, dia nggak mau bersumpah.
Berarti apa yang dibilang Cynthia itu benar.
Dia pernah tidur sama Cynthia dan sekarang.
Om minta maaf atas semua ini.

Bella, tolong kamu jangan pergi, Bella.
Kamu ngapain sih?
Udah, gak usah ngejar perempuan itu.
Satpam apa Parmin?
Kejar dan Afif.
Dan Habib di mana?
Kejar tuh keluar.
Buruan kejar Mas Afif.
Malah diem-diem baik.
Iya, Parmin.
Kejar Bos Afif.
ini duanya yang kejar
Udah sakit begitu.
Masih maksain ngejar juga.
Nggak usah sok perhatian.
Ambil tuh kursi.
Lagian si Bella kenapa sih bikin masalah mulu?
Lagian heran Mas Abi teh kenapa cinta banget sama si Bella.
Mendingan cantikan Neneng ke mana-mana.
Apa lagi sih?
Aku bawa akte kelahirannya Syifa dari rumah sakit Bandung.
Dan di sini tertera, Tante.
Siapa ayah dan ibu dari Syifa.
Tante bisa lihat sendiri kan?
Iko dan Nur adalah ayah dan ibunya, Tante.
Jadi selama ini.
Bella orang yang dicintai sama Afif telah berbohong, Tante.
Dia mengaku-ngaku sebagai ibunya padahal Tante bisa lihat sendiri kan.
Ternyata dia adalah seorang penipu, Tante.
Vania Trisna.
Sekali menipu saya.
Tolong kamu jangan pergi.
apakah ini